Penasihat hukum para terdakwa, Henry Yosodiningrat meyakini ketiga terdakwa hanya menjalankan
Perintah jabatan dari atasannya Ferdy Sambo. Hal itu merujuk pada pasal 51 KUHP yang menyebut
Seseorang tidak dapat dipidana bila menjalankan perintah atasan yang punya kewenangan. Henry juga
Menambahkan kliennya tidak mengetahui tujuan Ferdy Sambo memberi perintah mengecek dan
Mengamankan CCTV Kompleks Polri Duren 3 usai kematian Yosua. Pasal 51 ayat 1 KUHP itu orang yang
Mendapat menerima melaksanakan perintah dari apa namanya pejabat yang berwenang, ya tidak boleh.
Dipidana. Jadi semestinya dari keterangan ahli ini, baik Hendra, Agus maupun Irfan tidak boleh dihukum.
Sebelumnya saat hadir memberi keterangan untuk meringankan terdakwa Hendra Kurniawan dan Agus.
Nurpatria dalam sidang lanjutan Obstruction of Justice di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Ahli hukum forensik Robintan Sulaiman menyatakan perintah kepada bawahan sepenuhnya menjadi tanggung
Jawab atasan. Robintan menilai bawahan mustahil menolak perintah dari atasannya. Menurutnya, suatu
Tindak kejahatan bisa terlihat dari niatnya dan tanggung jawab sepenuhnya akan berada kepada pihak.
Yang mengarahkan atau pemberi perintah. Apakah mereka bisa?
Atau ketentuan pasal 51 ayat 1 KUHP bisa diterapkan kepada pelaku yang demikian? Baik yang mulia, tadi.
Sudah saya tegaskan bahwa yang paling penting esensi pasal 51 ayat 1 itu bisa tidak diterapkan.
Itu pertama adalah harus ada perintah atasan yang berwenang yang mempunyai kewenangan untuk itu.
Kemudian yang kedua, diberikan perintah itu kepada bawahannya. Nah, bawahan sudah melaksanakan perintah.
Itu sesuai dengan apa yang diperintahkan oleh atasannya, maka oleh karena itu bawahan kemudian konsekuensinya adalah perbuatan yang.
Dilakukan oleh bawahan itu dibenarkan secara hukum. Artinya kalau dibenarkan secara hukum berarti.
perintah bahwa ketentuan pasal lima puluh satu s satu kuhp itu tidak akan tersenarai dengan pemerintah queda
Keterangan ini, pihak kuasa hukum mencoba meyakinkan majelis hakim bahwa kliennya hanya menjalankan perintah mengamankan CCTV dari Ferdy Sambo.